Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Di tengah penerapan tatanan baru dan berakhirnya larangan mudik pada 7 Juni 2020.
Menteri Perhubungan menghapus sejumlah peraturan transportasi yang dibuat untuk mengurangi penyebaran wabah.
Kita memang bekerja sama dengan gugus tugas dengan intensif.
Hal ini tertuang dalam Permen Hub 41 tahun 2020 yang diteken 8 Juni 2020.
Permenhub baru ini mengubah beberapa pasal dalam Permenhub nomor 18 tahun 2020.
Tentang pengendalian transportasi dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Salah satu pasal yang diubah misalnya terdapat pada pasal 11 yang mengatur kendaraan bermotor umum berupa mobil penumpang dan bus.
Dilakukan pembatasan jumlah penumpang dari jumlah kapasitas tempat duduk.
Pengaturan kapasitas yang sama juga berlaku untuk kendaraan bermotor perseorangan dan sepeda motor.
Budi Karya juga mengubah aturan batas minimal dalam moda perkereta apian.
awalnya kereta api antar kota memiliki kapasitas yang lebih tinggi dari kapasitas tempat duduk
Dalam aturan baru, aturan kapasitas maksimal itu tak berlaku lagi.
Penumpang internasional wajib melakukan tes PCR.
Untuk penerbangan domestik dengan jangka waktu 7 hari, penumpang wajib melakukan tes PCR.
Sementara untuk jangka waktu bepergian 3 hari, penumpang wajib melakukan rapid test.
Menunjukkan surat keterangan PCR.
Yang berlaku selama 7 hari.
Atau rapid test yang berlaku selama 3 hari.
Atau dapat menunjukkan surat keterangan bebas gejala influenza.
Dari dokter rumah sakit, puskesmas, daerah yang tidak memiliki fasilitas PCR dan rapid test.
Lain dengan untuk yang dari luar negeri.
Para penumpang itu melakukan tes PCR.
Ya, kalau tidak dilakukan dari negara asal.
Tentu di Indonesia dilakukan PCR.
Menhub juga menekankan penumpang, operator transportasi, dan bandara.
Untuk mengutamakan protokol kesehatan.
Demi menghindari penyebaran COVID-19.
Seperti penggunaan masker, jaga jarak atau social distancing, dan mencuci tangan.
Jika operator transportasi lalai atau tidak dapat mengikuti peraturan kesehatan yang sudah diterapkan,
menurut penumpang penumpang melakukan tes pcr dan bandara untuk mengutamakan protokol kesehatan yang sudah diterapkan dan menghidupkan penyebaran covid sembilan belas
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia
Menteri Perhubungan menghapus ketentuan pembatasan penumpang pada transportasi umum dan kendaraan pribadi.
Aturan ini tertuang di Permen Hub nomor 41 tahun 2020.
Tentang pengendalian transportasi dalam rangka mencegah penyebaran COVID-19.
Namun aturan ini tetap menekankan kewajiban physical distancing.
Bagaimana persiapan angkutan umum dan ojek online?
dalam menjaga kemampuan transportasi dan kendaraan pribadi
menjalankan protokol kesehatan
Akan membahasnya malam hari ini.
Dengan para narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom.
Ada Darmaning Tias, pengamat transportasi.
Institut Studi Transportasi.
Selamat malam Pak Darmaning Tias.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Dan ada Pak Ateng Aryono, Sekjen Organda.
Selamat malam, Pak Ateng.
Selamat malam, Mbak Rifana. Ya.
Dan melalui sambungan telepon juga sudah bergabung.
Bersama dengan kami.
Igun Wicaksono, Ketua Presidium.
Roda 2 atau Garda Indonesia.
Selamat malam Pak Igun.
Sebelum saya nanti ke Pak Igun, saya mau tanya dulu.
Ini ke Pak Ateng. Pak Ateng.
Permen Hub nomor 41 tahun 2020.
Sudah diterbitkan di situ.
Kementerian Perhubungan ataupun Menteri Perhubungan.
Jumlah penumpang begitu di transportasi.
Umum ataupun di.
Kendaraan pribadi. Bagaimana respon
Organda, Pak Ateng?
Sebenarnya begini, kalau kita cermati ya.
Dari PM 41 itu.
Di situ sudah tidak tercantum lagi.
Seperti halnya di PM.
Contoh di angkutan jalan raya.
Tapi tetap memperhatikan.
Physical distancing, jaga jarak.
Kemudian kebersihan dan sebagainya. Oke.
Dua hal ini sendiri.
Kami pikir memang oke.
Tapi kemudian untuk pembatasan itu.
Ada ketentuan lain di dalam.
Di dalam ketentuan itu yang menyatakan.
Akan dibuat ketentuan penetapan.
Untuk pembatasan ini.
Dengan keputusan yang lain.
Jadi kami masih tanda tanya.
Apakah memang kemudian akan muncul
Keputusan lain yang kemudian akan.
Menjadikan itu pembatasan.
Memang melakukan pembebasan.
Kepada kami semua.
Semua jenis angkutan.
Baik itu udara.
Ataupun kereta api.
pasal empat belas kami menyatakan begitu
Masih ada kebingungan begitu ya.
Dalam bentuk regulasi.
Kepada para pengelola.
Angkutan umum begitu ya.
Mengingat apakah kemudian nanti.
Kementerian Perhubungan akan mengeluarkan.
Aturan turunan seperti surat edaran.
Jadi belum jelas apakah memang.
Atau mungkin memang dibatasi?
Atau mungkin sudah dihapus pembatasannya.
Begitu Pak Ateng?
Sejak awal ketika akhirnya.
Dinyatakan ada pembatasan.
Itu merujuk pada.
Ketentuan physical distancing.
Dan menjaga jarak dan sebagainya.
Itu sesuatu yang pada dasarnya dapat kami terima.
Ya, pada saat kami terima.
Kita mesti bicarakan ketika kita bicara.
Pada masa itu ketika kami semua.
Termasuk kami ya.
Mungkin seluruh bangsa ini menjadi takut.
Terhadap penularan COVID yang luar biasa ini.
Meskipun sampai sekarang kami tetap takut.
Terhadap COVID itu.
Karena nggak kelihatan dan bisa menyerang tiba-tiba.
Sudah dibuat dengan keputusan itu.
Nah, tapi kemudian ketika sekarang ini.
Di dalam PM yang baru.
Tapi akan diputuskan dalam keputusan lain.
Ketika itu dipandang perlu.
Yang tertuang di dalam PM 412.
Ya, Pak Ateng.
Tapi untuk kebijakan yang sekarang.
Untuk kebijakan dari
Ketentuan jumlah penumpang.
Batasan ketentuan jumlah penumpang.
Ini menguntungkan tidak sih?
Bagi para pengelola.
Sekarang kita bicara.
Tidak bisa bicara untung.
Karena kalau rugi sudah pasti.
Semenjak masa COVID ini kan.
Kita sudah mengalami sesuatu kondisi.
Yang babak belur kan.
Kita sudah benar-benar angkutan.
Angkutan jalan raya.
Roda 4 ke atas itu.
Itu menjadi sesuatu yang.
Peran kita sehari-hari.
Sehingga mereka menyiasati.
Dengan berbagai macam cara.
Itu yang pertama.
Nah, ketika akhirnya.
Seolah-olah ini bebas.
Jangan sampai nanti ini menjadi.
Seolah-olah ini sudah dibebaskan.
Ada ketentuan lain nggak yang mengatur?
Kalau memang sudah benar dibebaskan.
Bisa beroperasi seperti biasa.
Tentunya ini akan menjadi sesuatu yang.
Yang antara baik.
Tapi antara sesuatu.
Yang kita juga tanda tanya.
Kita sebagai angkutan yang
Kita akan mengikuti.
Hal-hal yang memang.
Tentunya dalam rangka.
Pada poin itu.
Yang kita sudah.
Menjadi mindset kita.
kita nggak butuh
Atau menularkan COVID.
Ya, Pak Ateng.
Artinya kebijakan ini.
Memberikan angin segar.
Dan juga teman-teman.
Begitu ya Pak Ateng?
Baca dari pasal per pasal.
Bahwa itu memang boleh.
Jangan sampai ini.
Teman-temannya Pak Igun yang.
Yang pada posisi.
Karena itu boleh.
Untuk kendaraan yang besar pun.
Pribadi pun juga boleh kan.
Nah, ini kan menjadi.
Sudah terjadi lagi.
Akan terbiasa lagi.
Untuk melakukan penegakan itu.
Tapi di Permenhub tersebut.
Tetap harus menjaga.
Menggunakan kaos tangan.
Nggak ada masalah.
Itu pasti akan kami lakukan. Ya.
Itu kan kita lakukan.
Berarti itu yang minimal.
Asal jangan ada ide lain.
Ide lain yang kemudian.
Antara sekat pengemudi.
Dan sekat penumpang.
Dan sebagainya itu.
Karena saya mendengar.
Itu akan dimunculkan.
Jangan pernah ada ide itu.
Kalau itu ada.
Kalau misalnya ada penyekatan.
Karena itu dari sisi keselamatan.
Karena itu akan membahayakan.
Kalaupun toh ada.
COVID yang menyebar.
Itu akan nempel.
Berarti kalau nempel.
Tambah gede.
Karena dengan kondisi.
Desinfektan itu butuh.
Nah, ketika ditambah
Akan menjadi persoalan.
Saya akan tanya ke Pak Igun Wicaksono.
Dari Pak Ateng.
Sudah menolak tegas.
Kalau nanti dipasangi.
Apakah kemudian Anda
Dan juga teman-teman.
Sepakat untuk menolak.
Begitu karena memang.
Dan belum ada.
Mekanisme yang jelas.
Sekat ini malah.
Artinya kita yang.
Tidak mungkin.
Di sepeda motor ya.
Pada saat berboncengan.
Sekat ini juga kita.
Dari penumpang juga.
Dan kita berharap.
Ya, Pak Igun.
Apakah itu kemudian
Dengan adanya partisi itu?
Juga masih dalam.
Kita akan lakukan.
Uji coba terlebih dahulu.
Karena di Jakarta.
Bisa mengangkut penumpang.
Kita akan tebar.
Sekitar 100 partisi.
Kita akan mendengarkan.
Dari teman-teman kita.
Maupun dari penumpang.
Apa yang sekiranya.
Diperlukan atau tidak.
Maupun oleh penumpang.
Saya mau ke Pak Darmaning Tias.
Pak Darmaning Tias.
Kalau Anda melihat.
Bahwa Permenhub.
Tahun 2020 ini.
Seperti organda itu.
Kebijakan yang tepat.
Apakah ini memang
Kebijakan yang tepat.
yang dikeluarkan oleh
Kita akan kembali.
Anda masih bersama kami.
di cnn indonesia
Dan kita akan lanjutkan.
Dengan para narasumber.
Yang bergabung dari luar studio.
Ke Pak Darmaning Tias.
Pak Darmaning Tias.
Tahun 2020 ini.
Yang menghapus ketentuan.
Pak Darmaning Tias?
Ya, kita harus ingat.
Itu mungkin akan.
Yang di
Kalau di Jakarta.
Tahun 2020 ini.
Saya kira kalau di DKI.
Akan mengacu pada.
Ini kalau untuk DKI.
Karena jelas acuannya.
Tapi kalau untuk teman-teman.
Pemanfaatan yang akar.
Dan juga di luar DKI.
Perlu jaga jarak.
Tapi jaga jaraknya itu.
Tampaknya itu diserahkan kepada.
Itu jelas sekali.
misalnya itu jelas
untuk wilayah dki
Untuk wilayah DKI.
Tapi kan Permen Hub ini.
Bukan hanya berlaku di DKI Jakarta saja.
Tapi di seluruh wilayah Indonesia.
Artinya tadi Anda mengatakan bahwa
Diserahkan pada persepsi.
Dan juga pengendara.
Apakah kemudian ini.
Tidak ada protokol kesehatan yang jelas.
Begitu yang akan dijalankan.
Pak Darmaning Tias?
Protokolnya diserahkan kepada masing-masing.
Cuma gini, menurut saya sih.
Saya tidak terlalu worry.
Saya meyakini bahwa dalam
Waktu 1-2 bulan ini.
Penumpang angkutan umum itu.
Tidak akan mengalami.
Itu akan mengendalikan diri.
Banyak orang yang.
Sudah merasa nyaman melakukan pekerjaan-pekerjaan di rumah.
Dan pekerjaannya itu bisa dihandle dari rumah.
Mereka akan melanjutkan pekerjaan itu di rumah.
Jadi yang keluar nanti betul-betul mereka yang memang.
Atas pekerjaannya itu harus keluar gitu.
Jadi betul bahwa nanti persepsi apa.
Penyerahan protokolnya itu diserahkan kepada masing-masing individu.
Tetapi sekali lagi jangan khawatir gitu.
Menurut saya sih apa.
Demand angkutan umum sekarang ini.
Dari sebelum COVID gitu.
Melanjutkan pekerjaan di rumah. Gitu.
Apalagi kalau pelajar, mahasiswa.
Juga belum masuk, maka.
Sampai kapan mereka masuk.
Itu baru akan terjadi lonjakan angkutan umum.
Ini terdeteksi dari lapangan sehari-hari.
Oke, Pak Ateng tadi sudah dikatakan oleh Pak Darmaning Tias.
Tapi dari kapasitasnya yang bisa diisi itu berapa persen begitu Pak?
Kalau memang tidak ada pembatasan.
Kami pun ketika kemarin di 15.
Ketika kami menghitung dari pentarifan dan sebagainya.
Maka akan terjadi pengurangan potensi yang cukup besar, separuh itu.
Nah, itu pertama.
Kedua, yang saya pikir juga perlu diperhatikan adalah.
Ketika sama seperti yang ada saat.
Dalam satu mobil ketika itu satu keluarga boleh.
Tidak harus berjauh-jauhan.
Boleh itu tetap ada anaknya, ada ibunya, ada bapaknya, ada siapa, itu boleh.
Di dalam itu, mobil pribadi.
Nah, saya pikir di angkutan umum pun juga ketika itu satu keluarga.
Mereka tidak harus dipisahkan duduknya.
Meskipun ada protokol physical distancing.
Nah, hal-hal yang semacam itu mestinya itu bisa diaplikasikan.
Itu poin yang satu.
Saya pikir menjadi catatan.
Tentunya ada kebutuhan melonjak.
Meskipun tadi Pak Tias meramalkan bahwa itu akan terjadi penurunan permintaan.
Tapi kita bisa melihat ketika kemarin hari Senin.
Ya, di seputaran Jakarta ini bergerak.
Itu mengantri di stasiun, mengantri apa pun begitu luar biasa. Ya.
Kalau itu yang terjadi, mungkin kan ada kebutuhan angkutan.
Pada posisi itu.
Nah, kami mengusulkan sekaligus pada apa?
Pada kesempatan ini.
Itu mestinya bisa memanfaatkan angkutan angkutan yang lain yang pada posisi idle saat ini.
Contoh angkutan pariwisata.
Angkutan AKDP dan sebagainya.
Kan itu bisa dimanfaatkan, mereka banyak idle.
Nah, ini mesti dilakukan.
Ya, termasuk ketika itu angkutan antar kota yang apa?
Harus datang ke terminal yang pada posisi yang dibuka agak berjauhan.
Itu bisa memanfaatkan poolnya masing-masing kendaraan.
Karena dengan posisi di pool, protokol kebersihan yang dilakukan oleh para operator ini.
Jauh lebih bisa dilakukan dengan teliti oleh mereka daripada mereka lakukan di terminal.
Itu termasuk salah satu yang mau dipertimbangkan.
Sehingga itu akan jadi posisi perbaikan pelayanan angkutan secara keseluruhan.
Oke, tapi Anda dan juga teman teman dari organisasi angkutan darat menjanjikan bahwa
Meskipun ini dihapuskan, meskipun pembatasan jumlah penumpang ini kemudian dihapuskan.
Tapi protokol kesehatan kemudian physical distancing tetap akan dijaga ya Pak?
Ya, artinya kami akan menggunakan common sense bahwa ini kita harus lakukan.
Karena apa? Dua poin yang tadi saya sebutkan.
Kami tidak ingin menjadi bagian dari penularan dan kami tidak ingin tertular.
Jadi sama-sama ya. Tapi kami akan jamin seluruh personil kami itu pada posisi sehat.
Bekerja dalam posisi sehat, menjaga kesehatan, menjaga kebersihan, dan sebagainya.
Dan menjaga apa?
perangkat-perangkat di sarana kami dengan baik.
Barangkali itu yang kami bisa janjikan.
Oke, terakhir ke Pak Igun Wicaksono, Ketua Presidium Garda.
Apa yang bisa Anda dan juga teman-teman ojek online janjikan kepada para calon penumpang nantinya?
Karena ini ada kekhawatiran, karena kalau misalnya kita lihat di lapangan.
Itu banyak sekali kemudian para pengemudi ojek online yang tidak menggunakan masker.

kemudian tidak menggunakan sarung tangan dan tidak menggunakan masker
kemudian tidak menggunakan masker dan tidak menggunakan masker

Ini bagaimana dan belum ada sekat pembatasnya gitu Pak Igun?
Ini kita terus lakukan sosialisasi dan lakukan himbauan himbauan kepada teman teman kita.
Untuk patuhi protokol kesehatan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Nah, ini tujuannya adalah untuk menjaga kesehatan bersama antara pengemudi maupun penumpang.

penumpang juga punya hak untuk bisa menegur
Hak untuk bisa menegur.
Pengemudi yang tidak patuh atas protokol kesehatan.
Seperti apabila penumpang mendapati pengemudi yang tidak menggunakan masker.
Silakan ditegur ataupun boleh membatalkan orderan ojek online-nya.
Apabila sudah betul-betul si pengemudi ini tidak bisa ditegur oleh penumpang.
Nah, sehingga ini kan akan menjadi kerugian sendiri bagi pengemudi apabila tidak.

Juga pengemudi kepada penumpang.
Penumpang yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Pengemudi berhak untuk menegur dan membatalkan orderan si penumpang tersebut.
Tujuannya juga untuk saling menjaga protokol kesehatan ini.
Nah, kita juga sampaikan bahwa memang nantinya akan ada penyekat antara pengemudi dengan penumpang.
Kita akan terus lakukan uji coba penyekat ini karena memang untuk keamanan bersama. Ya.
Baik, nanti kita tunggu bagaimana implementasinya di lapangan.
Semoga memang membawa kebaikan bagi semuanya di pola tatanan hidup baru ini.
Baik kepada calon penumpang dan juga kepada calon pengemudi.
Baik itu transportasi umum ataupun ojek online.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Dan juga telepon. Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Terima kasih Pak Darmaning Tias, pengamat transportasi Institut Studi Transportasi.
Kemudian ada Pak Igun Wicaksono, Ketua Presidium Garda.
Dan ada Pak Ateng Aryono, Sekjen Organda, Organisasi Angkutan Darat.
Terima kasih sekali semua narasumber yang sudah bergabung malam hari ini.
Pengelola lokasi wisata dan pusat perbelanjaan mulai bersiap untuk kembali beroperasi.
Jelang diberlakukannya masa new normal.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.